Ya, berbagai cara bisa dilakukan untuk mengantisipasi agar tidak terkena stroke.
Salah satunya adalah dengan memperhatikan apa yang kita konsumsi.
Jangan terlalu banyak makan goreng-gorengan ya.
Nah, bicara soal goreng-gorengan yang biasanya menggunakan minyak goreng.
Apakah Anda ini termasuk orang-orang yang suka membuang minyak goreng?
Jadi setelah memasak dibuang sembarangan gitu.
Nah, sebaiknya Anda hati-hati dengan bahaya yang ada karena minyak sisa menggoreng lebih baik didaur ulang.
Hal ini dikarenakan selain menyelamatkan lingkungan, ternyata kita juga bisa dapat cuan.
Setelah digunakan untuk mengolah makanan, minyak goreng sisa yang dihasilkan dikenal dengan sebutan minyak jelantah.
Minyak ini biasanya memiliki ciri warna yang lebih gelap, berbau amis, dan juga lebih kental teksturnya.
Minyak goreng sisa yang kebanyakan berasal dari minyak kelapa sawit ini biasanya disimpan warga untuk digunakan kembali.
Tetapi tak jarang ada juga yang langsung membuangnya.
Meski tidak termasuk kategori limbah bahan berbahaya beracun atau B3.
Membuangnya sembarangan dapat menimbulkan bahaya bagi lingkungan.
Di antaranya mengganggu kadar oksigen perairan, merusak nutrisi tanah, dan menyumbat saluran air.
Goreng bekas atau minyak jelantah ini dibuang ke air, maka dia akan menyebabkan lapisan dari air ini tertutup oleh lapisan minyak tersebut.

Di sisi lain, timbul bau-bau yang tidak sedap.
Dan karena minyak ini kalau di suhu yang dingin dia akan menggumpal.
Bisa jadi nanti terjadi penyumbatan-penyumbatan di badan air.
Kalau dibuang ke tanah, si minyak jelantah ini bisa menyebabkan kerusakan struktur pori dari tanah karena si minyak ini akan menutupi pori-pori tersebut.
Sehingga kesuburan dari tanah tersebut menjadi berkurang.
Agus menyarankan maksimal penggunaan minyak goreng untuk memasak yaitu dua kali pemanasan.
Tetapi bila penggunaan awal dalam suhu tinggi dan lama, maka harus langsung diganti agar tidak merusak kesehatan.
Salah satu penyedia jasa daur ulang sampah di Bekasi, Waste for Change, menyatakan setiap bulannya kurang lebih 1 ton jelantah dapat dikumpulkan.
Jelantah ini berasal dari mitran, di antaranya warga umum, bank sampah unit, hingga UMKM berbasis rumah makan.
Minyak yang dikirimkan diganti sejumlah uang mengikuti kondisi pasar.
Saat ini harga beli di kisaran Rp5.000 sampai Rp6.000 per kilogram bila dijemput ke tempat warga.
Dan Rp8.000 sampai Rp9.000 bila mengantar sendiri ke lokasi mereka.
Minyak ini selanjutnya diolah pada pihak ketiga untuk dijadikan bio.

Memastikan dan meyakini bahwa minyak jelantah yang kami kumpulkan itu didaur ulang menjadi biodiesel.
Ada proses tahapan dalam proses penilaian mitra kami.
Jadi kami memastikan bahwa itu diolah secara baik dan benar gitu.
Selain dapat didaur ulang menjadi biodiesel, minyak jelantah juga dapat dibuat menjadi sabun cuci dan lilin.
Khusus untuk biodiesel, warga disarankan tidak membuatnya sendiri di rumah karena faktor keamanan.
Kartika Karman, Jakarta.